Kakak aku ngerti, Mona sekarang. Udah berapa kali sih aku bilang, aku ini bukan Mona. Aku Putri. Dan seharusnya
Kamu mencari cinta yang lain. Karena aku gak akan.
Berubah. Aku akan terus mencintai Raja.
Berapa lama lo bisa? Gimana?
Bayinya baik-baik saja kan? Maaf Bu Andis, kandungannya.
Tante, Clara gak keguguran kan, Tante? Kamu tenang ya, kamu tenang.
Aja. Ibu, ibu, ibu harus tolongin anak saya, Ibu. Saya nggak mau saya keguguran.
Ibu harus selamatin kandungan saya, Bu. Saya bukan
Tuhan, Non. Saya nggak bisa. Tante, tolongin Clara, Tante. Clara, Tante. Iya, Clara, Clara, kamu tenang.
Kita pasti akan punya cara.
Sabar, kamu tenang dulu ya. Kamu tenang, kamu harus tenang, Clara. Bu Bidan, tolong ya.
Jangan kasih tahu siapa pun mengenai masalah ini.
Karena ibu pernah membantu Roy.
Memisahkan saya dari anak saya, Clara.
Bu Andis gak usah khawatir.
Saya akan tutup mulut soal ini.
Untuk menebus kesalahan saya selama ini.
Sama Bu Andis dan Clara.
Saya terima kasih.
Clara, Clara, kamu tenang dulu ya.
Kandungan Clara ini.
Cara satu-satunya supaya raja ini mau sama

Ingin tahu kalau kamu keguguran.
Kamu akan terus melahirkan anak raja.
Kamu tenang aja.
gimana caranya tante
kamu akan tetap hamil
sampai raja menikahi kamu
Sampai Raja menikahi kamu.
Tante.
Tante bakalan bantuin aku.
Aku udah bingung, Tante.
Papa sama mama kan.
Udah gak peduli sama Clara, Tante.
Saat ini yang peduli sama Clara.
Clara mohon, Tante.
Dan kita harus saling bantu.
Tante akan pastikan kamu akan mendapatkan apa pun yang kamu mau.
Makasih, Tante. Gue yakin bokap gue gak salah. Papa gue gak mungkin.
Kalau semua bukti-bukti itu udah nunjukin bokap lo yang salah, lo bisa apa? Kalau itu biar kepolisian nanti yang menentukan.
Sekarang saya mau ke kantor polisi dulu.
Mau lihat proses penyelidikan.
Aku nemenin papa ke kantor polisi.
Gue mau pergi sendiri.
Lo jangan ikutin gue.
Karena gue gak mau nambah masalah kalau ada lo.
Dewa nyebelin banget sih.
Kalau Om Lemos masuk penjara,
Itu berarti kesempatan aku buat deketin Dewa jauh lebih banyak.
Karena nggak ada lagi Om Lemos yang bakal ngeganggu aku.
Udah mendingan aku aja yang antar kamu pulang.
Aku bisa kok pulang sendiri.
Udah aku aja yang nganter sini.
Apa sih Diego, jangan maksa aku.
Dan seharusnya kamu tuh gak boleh deketin aku.
Itu kakak kamu sendiri loh.
Enggak, Raja tuh bukan kakak aku, ngerti?
Udah berapa kali sih aku bilang?
Aku ini bukan Mona.
Dan seharusnya kamu mencari cinta yang lain.
Karena aku gak akan berubah.
Aku akan terus mencintai Raja.
Lo lihat deh ntar.
Aku
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Tolong!
tidak ada yang bisa dihukum
Aku

Aku
tidak ada yang bisa dihukum
Aku
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

Aku
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Aku
tidak ada yang bisa dihukum
Aku
tidak ada yang bisa dihukum
Eh, bangun. Bangun.
Makan tuh.
tidak ada yang bisa dihukum
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku

tidak ada yang bisa dihukum
Aku
Aku
Siapa ya?
Yang nelfon aku.
Kok nomornya nggak dikenal?
Putri, ini mama, Putri.